Seperti inilah cara Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dalam upaya menangkal penyebaran virus corona.
Risma turun langsung ke jalanan kota Surabaya, Jawa Timur melakukan penyemprotan disinfektan dibantu oleh sejumlah petugas Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau Pemkot Surabaya.
Selain melakukan penyemprotan dengan menggunakan toa, Risma mengimbau masyarakat untuk tidak berkerumun dan tidak berjabat tangan di tengah merebaknya wabah virus corona.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Penyemprotan disinfektan di sepanjang jalan Kedungdoro harus dilakukan karena setiap malamnya menjadi tempat berdagang para pedagang kaki lima, tempat berkumpulnya masyarakat. Jadi di situ tempat PKL kalau malam ya kan, pasti banyak apa namanya, apa mungkin ada pembuangnya nggak bersih, meskipun beberapa kali saya lewat mereka sekarang sudah mulai bersih gitu.
Nah, itu yang pertama. Tapi nanti akan kita teruskan di tempat yang memang keramaiannya tinggi dan di daerah-daerah yang padat penduduknya kita.
Dalam 2 hari terakhir, Dinas Kesehatan Kota Surabaya telah melakukan penyemprotan disinfektan.
Di hampir seluruh penjuru kota Surabaya, mulai dari sekolah, tempat ibadah, perkantoran, hingga ruang publik.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.